Kita ke sorotan lain, Saudara, tiga anggota polisi yang bertugas di Polsek Pancur Batu.
Diperiksa Propam Polrestabes Medan.
Usai video aksi ketiganya diduga bermain judi di asrama tersebar luas di media sosial.
Video dugaan bermain judi yang dilakukan tiga anggota Polsek Pancur Batu, Medan, Sumatera Utara ini.
Direkam oleh salah seorang warga dan diunggah di media sosial.
Dari keterangan di dalam video, warga menuliskan bahwa ketiganya diduga berjudi di lingkungan asrama polisi.
Atas dugaan ini, Propam Polrestabes Medan pun kemudian bergerak melakukan pemeriksaan.
Pihak Polsek Pancur Batu menyebut bahwa tiga anggotanya hanya bermain kartu.
Untuk mengisi waktu kosong tanpa adanya unsur taruhan uang.
Namun kejadian itu masih didalami oleh Propam.
Jadi terkait berita yang sedang viral, itu memang betul anggota Polsek Pancur Batu.
Jadi permasalahan itu sedang ditangani di Sipropam Polrestabes Medan.
Ya memang betul, memang anggota kita bermain judi di situ.
Ya, mereka hanya bermain kartu untuk mengisi kekosongan dalam pelaksanaan piket.
Di asrama di belakang kantor.